Emang kita di sini kagak ada orang apa?
Bilang kek, mana sih?
Lu biasa makan dedak juga lu.
Ya kamu itu bahagia gitu loh kalau temennya tuh bahagia.
Sirik tanda.
Elsa masih bed rest sekarang.
Benar terpukul karena kemarin lihat kalian berdua.
Dan mereka akhirnya berantem hebat.
Ya, akhirnya Elsa ngajak tante pulang ke Jakarta.
Tapi karena dia nggak fokus nyetir.
Dan akhirnya dia keguguran.
Sebaiknya kamu gak usah ketemu dia hari ini, Andin.
Elsa sekarang lagi terpukul.
Kalau kamu maksain untuk ketemu dia.
Dia bukannya senang.
Tapi dia bakalan marah.
Kalian akan berantem.
Sebaiknya kamu pulang.
Dan tolong doain Elsa supaya dia kuat.
Satu hal lagi.
Supaya kamu bisa jaga jarak sama Nino.
Nino itu sangat mencintai kamu.
Tapi sekarang Elsa adalah istri Nino.
Kejadian kemarin itu terulang kembali.

Rena, apa kabar?
Kangen gak sama Ncus? Kangen.
Encus juga kangen sama Rena.
Kabar alhamdulillah baik, Mbak.
Ibunya Mbak Mirna gimana keadaannya?
Alhamdulillah udah sehat.
Makanya sekarang gue udah bisa balik kerja lagi.
Oh, ini penggantinya Mbak Mirna.
Pengganti gue? Maksudnya gue dipecat gitu?
Enggak kok, Mbak, saya di sini cuma sebentar aja.
Dan Bu Rosa juga udah bilang sama saya.
Kalau Mbak akan pulang hari ini.
Makasih ya udah jagain Rena.
Terus juga udah gantiin saya.
Sama-sama, Mbak. Kalau gitu saya mau siap-siap buat balik.
Salim dulu sama susternya. Salim sayang.
Waduh, Pak Randy jangan modus dah.
Saya disuruh sama Pak Al. Kalau kamu nggak mau,
Waduh, disuruh Pak Bos.
Wah, ngomong dong dari tadi, Pak Randy.
yaudah saya ke dalem dulu ya
Nggak usah, nggak usah. Kamu telepon aja.
Dan ingat, dia ke sini harus sendirian.
Jangan sama Rena atau susternya.
Bilang aja ke mereka, suruh main di kamar.
Jangga yang panjang, yang panjang jadi keriting.
Tangannya udah maju aja.
Gimana menurut?
Uya. Pejeng.
Ada apa sih?
Hah? Wong serumah kok telepon-telepon segala.
Udah kaya raya apa buang-buang pulsa?
Mas Randy mau ketemu sama Kiki.
Udah cepet ke depan.
Jangan ajak Rena sama suster.
Biarin suster sama Rena.
Waduh, Mas Randy ini bisa aja.
Pasti maunya berduaan kan sama Kiki kan?

Udah deh, abis ini Kiki langsung ke depan ya.
Aneh lo.
Emang kita di sini kagak ada orang apa?
Ngomong biasa aja.
Mbok yo kamu itu bahagia gitu loh.
Kalau temennya tuh bahagia.
Sirik tanda tak mampu.
Udah.

Mbak Mirna nanti sama Rena main di kamarnya Bu Rosa aja ya sebelah sana ya.
Soalnya habis ini aku mau bersih-bersih lap-lap semuanya.
Ini takutnya nanti Rena kena debu wahing-wahing lagi.
Tapi nanti numpang ganti baju dulu ya di kamar lo ya.
Boleh. Udah tak tinggal ya. Ya.
Ki, minjem kamar ganti baju.
ki linjam kamar ganti baju ya
Akbar iya.
Yuk. Terus mau ganti baju dulu.
Sebenarnya ada di kolong nih.
Kenapa tuh nyariin?
Kiki ada perlu apa toh, Mas?
Saya punya tugas buat kalian.
Tugas? Kirain Kiki Mas Randy.
Ke sini mau ngajakin Kiki jalan-jalan.
Jalan-jalan ke kebun.
Udah. Kalian denger ya.
Sekarang kalian ke gudang dan bereskan.
Semua barang-barang almarhum Pak Roy.
Termasuk foto dan album.
Yang ada gambar Pak Roy nya.
Terus? Bawa ke sini.
Saya mau pindahkan ke kantor sesuai perintah.
Pak Al. Pak Al takut.
Bu Rosa terguncang kalau ngeliat itu.
Ayo, kerjain sekarang.
Apa kabar kamu?
Time no see. Ya udah lama.
You look very good. Apa kabar?
Kita ngobrol dong. Aduh, udah lama sekali kita gak ketemu.
Kita kapan terakhir kali ketemu ya?
Terakhir ketemu waktu reuni SMA.
Ingat nggak? 5 tahun yang lalu.
Years ago. Yes.
Betul-betul ketemu sama Mas Chandra. Apa kabar, Mas Chandra?
Baik, dia sibuk terus.
Kamu di sini sama siapa?
Ngapain? Tadi sama menantu saya.
Baru masuk ke dalam toilet.
Oh, menantu kamu.
Andin? Iya.
Anak kamu Aldebaran?
Ya, kok bisa kenal Andin sama Aldebaran?
Saya kenal karena.
Adiknya dari Andin.
Dia nikah sama anak aku, Nino.
I'm sorry to hear.
Ya, mungkin belum rezeki saya.
Untuk dapet cucu, tapi saya berharap mudah-mudahan.
Aduh, amin. Aku ikut doain ya.
Waktu Aldebaran nikah kan.
Saya datang sama Mas Chandra.
Tapi kita kok gak ketemu ya?
Iya, waktu itu.
Berarti anak kamu yang nikah yang waktu itu.
Acaranya asik ya tadi.
Ya, seneng ya jumpa banyak.
Wah, luar biasa. Awet banget, aduh, dari zaman SMA.
aduh dari zaman sma
ngomong ngomong ada yang jemput nggak kalau nggak kita anterin
Iya, biar kita yang antar ya.
Nanti ada anakku jemput.
It's okay, Mas Chandra, Karina. Iya, oke deh kalau begitu.
Dia sebentar lagi juga datang.
Oke ya. So far Keren.
Itu dia anak, aduh, itu dia anak aku.
Iya, aduh, seneng.
Misi Om, Tante.
Ya, dia anak kedua saya.